Jam segini Entin sudah tidur.
Mungkin saya salah menganggap dia sudah punya pacar.
Tadi Neng nemu buku tabungan Akang di lemari.
Kenapa Akang gak cerita sama istri Akang sendiri?
Tapi ternyata Akang punya tabungan 500 ribu.
Kita harus punya tabungan, Neng.
Hidup kita memang dipasrahkan sama Allah.
Tapi bukan berarti nggak harus dipikirin.
Tapi kenapa gak jujur sama Neng?
Takut Neng minta?
Atau buat perempuan lain?
Akang gak bakal rahasiain apa pun lagi dari Neng.
Iya, Neng janji.
Tapi ada satu syarat.
Buku.
Tabungannya Neng yang pegang.
Tapi kartunya Akang yang megang.
Denny cuma tamat SD atau SMP.
Satu-satunya masa depan yang kita punya teh.
Hanya memberi Denny masa depan.
Kalau memang bakal ada toko kelontong.
bang wajah teh harus menangkan neng

Pasti ada jalan keluarnya.

Ikhlas itu bukannya pasrah.
Ih.
Ikhlas itu berjuang sekuat tenaga.

Memberikan yang terbaik.
Kalau semua itu sudah kamu lakukan.
Kamu sabar menunggu hasilnya.
Apa?
Terima dengan senyum.
itu baru namanya ikhlas
Itu baru namanya ikhlas.
Tapi kalau kamu dagang males-malesan.
Itu namanya bukan ikhlas.
Bapak aja yang pakai.
Laki-laki tidak boleh pakai emas.
Om Dadang pakai.
Lebih cocok Febri yang make.
Kata bu guru.
Anak yang masih sekolah teh nggak boleh pakai.
Perhiasan banyak-banyak, bahaya.
Lagi ngerjain apa?
Kan tadi Febri udah bilang.
Papi teh udah janji sama Mami mau tobat.
Kalau tobatnya harus serius, Ceng.
Yaudahlah, hapusin aja foto-foto perempuan di handphone.
Tapi yang ini teh sayang.
Kalau mau dihapus ya fotonya si Entin.
Pi, anterin Edward ke rumah Febri, Pi.
Aduh, kamu ada-ada aja.
Ini kan udah malam.
Ngapain ke tempat Febri?
Tapi Pi, ini PR matematikanya susah, Pi.
Perasaan teh papi pernah bilang sama kamu ya.
Kalau jadi laki-laki teh harus mandiri.
Kerjain PR harus sendiri dong.
Dibantuin sama perempuan ngerjain PR-nya.

Percuma ditungguin gak bakalan nelpon lagi.
Jam segini.
Entin sudah tidur? Mungkin saya salah menganggap dia sudah punya.
Pacar.
siapa tahu dia nelfon lagi
Siapa? Jangan-jangan Kang Mulyadi.
Siapa tahu dia nelpon lagi.